Kebanyakan orang bisa jadi akan memilih menjauhi si raja hutan ataupun harimau.
Tapi di Bengkulu justru ada seorang perempuan yang memilih mengakrabi.
Ataupun juga bahkan menyelamatkan harimau yang jadi korban di alam liar.
Tahun sudah, Erni Suyanti Musabin menghabiskan hidup di tengah hutan Sumatera.
Ia juga menjadi satu-satunya perempuan di antara para pawang dan polisi hutan.
Di Taman Wisata Alam Seblat, Kecamatan Putri Hijau, Bengkulu Utara.
Perempuan yang akrab disapa Dr. Yanti ini kini punya julukan baru.
Dokter sahabat harimau.
Dari dulu memang keinginan saya pengen kerja di luar Jawa ya.
Karena di sana masih banyak hutan dan masih banyak satwa liar.
Terus saya memilih Sumatera karena Sumatera memang keanekaragaman hayatinya cukup tinggi ya.
Dari mulai reptil, mamalia besar, aves, dan lain-lain.
Terus tertarik di sini.
Dan kebetulan saya memang dari dulu pengennya memang yang ke daerah terpencil.
Bagi saya daerah terpencil lebih menarik dibanding harus tinggal di dalam kota.
Wanita 39 tahun ini menamatkan pendidikan kedokteran hewan di Universitas Airlangga, Surabaya.
Sederet pengalaman bekerja di luar negeri pun pernah dilakoni Yanti.
Dari relawan dokter hewan.
Di Rumah Sakit Hewan Amerika.
Hingga bekerja di sejumlah kebun binatang di Australia.
Ia pun pernah belajar mengelola satwa liar di Zimbabwe, Afrika.
Namun kecintaan pada satwa liar asli Indonesia juga yang memanggilnya kembali ke tanah air.
Di harimau setiap kami rescue selalu berkesan.
Setiap rescue pasti selalu ada cerita tersendiri ya.
Kami pernah rescue harimau di hutan penyangga Taman Nasional Kerinci Seblat yang ada di Provinsi Bengkulu.
Kan karena perjalanannya cukup jauh.
Dan karena perjalanan cukup jauh, untuk membawa keluar juga cukup jauh.
Jadi kami melakukan operasi amputasi di dalam hutan dengan peralatan seadanya.
Mendirikan klinik harimau bisa jadi cuma sekeping impian kecil Dr. Yanti.
Di atas itu semua, impiannya adalah harimau Sumatera kembali dilindungi.
Dan memiliki rumah di alam bebas.
Sebab harimau-harimau yang telah dirawatnya di Taman Wisata Alam Seblat ini.
Suatu saat harus dilepaskan kembali ke habitat asalnya.
Apa impian terbesar Anda yang mungkin belum tercapai?
Belum terrealisasi sampai saat ini dengan satwa liar yang ada.
Kalau saya sih karena lebih fokus ke harimau.
Jadi pengennya sih.
Ini sebenarnya keinginan dari tahun 2007 sampai sekarang yang belum tercapai ya.
Jadi pengennya kami punya klinik untuk harimau.
Atau rumah sakit kecil lah untuk harimau.
Karena memang setiap tahun kami menangani 1 sampai 2 ekor harimau.
Korban konflik dan perburuan.
Terus kami punya peralatan yang lengkap untuk itu.
Dan kami juga ingin dari harimau-harimau korban konflik bisa dilepasliarkan kembali.